Ibunda Presiden Joko Widodo rencananya dimakamkan siang ini di pemakaman keluarga di Karanganyar, Jawa Tengah.
Seluruh jajaran Kabinet Indonesia Maju diminta Presiden untuk tetap di ibu kota.
Dan kita telah terhubung dengan Menko Polhukam Mahfud MD. Selamat pagi, Pak.
Saya Mahfud, Maggie. Ya.
Selamat pagi dan bisa dikonfirmasi kembali benar para menteri dan juga staf khusus presiden tidak terbang ke Solo hari ini untuk melayat dan mengikuti pemakamannya ya Pak?
Kalau arahannya presiden begitu dan saya dan menteri-menteri mengonfirmasi untuk tidak hadir.
Saya tidak tahu apakah ada yang bolos, yang bocor ya, karena misalnya ini.
Tetapi permintaan Presiden itu memang agar para menteri dan staf khusus kepresidenan tidak usah ke tempat duka di Solo, tapi fokus di Jakarta dan didoakan saja di Jakarta.
Saya sih kemarin begitu mendengar ibu wafat, saya mengkoordinir untuk bawa pesawat TNI atau pesawat Polri gitu ya untuk ke sana menghadiri pemakaman, memberi penghormatan terakhir.
Tapi begitu saya mulai koordinasi, tiba-tiba Mensesneg Pak Pratikno itu mengirim pesan agar para menteri tidak usah bergerak, harus tetap di Jakarta.
Itu lalu disusul oleh Pak Pramono Anung juga arahan Presiden.
Supaya para menteri tetap fokus di Jakarta melaksanakan tugas-tugas menghadapi situasi yang seperti sekarang ini.
Iya Pak, jadi sesuai dengan arahan Presiden memang semua menteri harus tetap berada di ibu kota.
Dan bagaimana rencana pemakaman siang hari ini? Berarti dihadiri siapa saja, Pak?
Saya tidak tahu siapa yang hadir, tapi di dalam pemberitahuannya itu pemakaman akan dilaksanakan secara intern keluarga.
Nah itu. Ya di Karanganyar sih di pemakaman keluarga itu saya tahu, tetapi siapa saja yang akan hadir saya tidak tahu juga, apakah itu juga akan ada yang menyiarkan langsung atau tidak, saya juga tidak tahu.
Tapi para menteri sekarang ini saya monitor tidak ada yang diberitakan akan berangkat ke sana.
Jadi memang semua kegiatan di rumah duka ini secara tertutup ya Pak?
Dan apakah Anda juga mendapatkan instruksi dari Presiden?
Terkait situasi saat ini di tengah wabah corona ditambah duka yang menimpa beliau.
Instruksi langsung kepada saya atau kepada menteri dari presiden sendiri sudah disampaikan melalui Mensesneg.
Agar masalah corona ini menghadapi situasi darurat seperti ini supaya terus fokus sesuai dengan keputusan pemerintah.
Ya, masalah bantuan-bantuan.
Masalah pengadaan APD, penyediaan rumah sakit dan sebagainya, semua itu sudah dirumuskan oleh kabinet.
Kemudian sekarang diminta oleh Presiden agar dikawal, termasuk jaring-jaring pengaman sosialnya.
Bantuan-bantuan apa namanya untuk pembebasan cicilan kredit untuk.
Pekerja pekerja harian kan sudah dirumuskan semua supaya langsung dikerjakan gitu.
Dan nampaknya ya kalau saya melihat situasi di masyarakat sekarang, alhamdulillah kan sudah mulai Jakarta sudah mulai sepi.
Orang sudah mulai ikuti perintah lockdown.
Itu memang di beberapa daerah memang menurut saya pemerintah daerah sih sudah punya sikap tanggap.
Tetapi dalam hal pengumpulan atau kerumunan massa itu belum terlalu.
Gencar di daerah.
Karena di daerah-daerah yang belum banyak kasus memang itu belum menjadi perhatian orang kumpul-kumpul itu.
Tapi untuk Jakarta, Surabaya, dan Semarang, dan kota-kota lain yang sudah terpapar oleh virus ini.
Penegakan oleh TNI Polri untuk tidak kumpul-kumpul nampaknya sudah mulai ditegakkan dan mulai dipatuhi oleh masyarakat. Ya,
Ya, jadi Presiden juga masih mengutamakan
Semua menteri untuk mencegah wabah virus corona ini ya Pak.
Dan apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait kronologi kepergian Ibunda Presiden?
Jadi tiba-tiba saja tuh kemarin jam 16.50 kira-kira ada pesan dari Pak Pratikno bahwa Ibu Presiden, Ibunda Bapak Presiden meninggal.
Lalu informasi.
Saya sudah tahu.
Informasi dari Pak Pratikno bahwa memang beliau mengidap penyakit kanker sudah 4 tahun gitu.
Sudah memang dalam perawatan.
Meskipun perawatan jalan, tapi itu sudah mulai di ini.
Nah, jadi memang informasi yang kronologis tentang kapan masuk rumah sakit dan bagaimananya itu tidak ada.
Cuma kita tahu bahwa beliau memang sudah lama dalam perawatan.
Sebelum ribut-ribut soal corona kan kita sudah tahu kalau beliau punya masalah itu.
Tapi tertangani, terawat gitulah oleh tindak apa namanya perawatan-perawatan medis yang dilakukan di RSPAD dan sebagainya itu.
Ya, terima kasih Pak Mahfud MD sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Tolong masyarakat ikut mendoakan bagi yang muslim supaya sholat gaib dari rumah untuk kepergian beliau ya.
Ya, tentunya kami juga mewakili CNN Indonesia, keluarga besar CNN Indonesia turut berbela sungkawa atas kepergiannya Ibunda Presiden Joko Widodo.
Terima kasih Pak Mahfud MD sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.